Pesta pizza gratis Minggu pagi digelar di Kabupaten Bojonegoro.
Dua buah pizza raksasa disajikan untuk ratusan warga yang hadir.
Hanya dalam waktu kurang dari 30 menit, pizza berdiameter 2 meter pun ludes diserbu warga.
Keseruan terjadi di pesta pizza yang diselenggarakan sebuah hotel di Kabupaten Bojonegoro Minggu pagi.
Sejumlah koki nampak sibuk menyiapkan dua buah pizza raksasa berdiameter 2 meter untuk warga sekitar yang mengikuti acara jalan sehat.
Pembuatan dua buah pizza raksasa ini dilakukan delapan koki profesional.
Sementara bahan yang dibutuhkan sebanyak 100 kg tepung, 10 kg sosis sapi, dan 40 kg keju.
Membuat warga menjadi penasaran untuk mencicipi. Terlebih, pizza raksasa ini disajikan secara gratis dengan 18 macam topping. Daya tarik ini.
pembuatan dua buah pizza raksasa ini dilakukan di kabupaten bojonegoro minggu pagi
Satu jam, dua buah pizza raksasa ini ludes diserbu warga. Seru, gede. Yang lain kan juga belum pernah ya. Rasa-rasanya banyak ya macamnya. Macamnya ada buah, ada sosis, terus ada jagung juga. Terus yang lain kan juga belum pernah ada segede ini. Ini mungkin seberapa ya besarnya? Melihat antusiasme warga, rencananya pihak hotel akan
Menjadikan acara makan pizza raksasa gratis menjadi agenda tahunan. Dion Fajar Arianto, Bojonegoro.